Jauh lagi dari kita. Yaudah coba kita cari aja terus, siapa tahu ketemu kan?
Wih, mama eh, tunggu dulu kawan.
Beta kayaknya dengar sesuatu di sana.
Kamorang berdua tunggu di sini ya.
Iya, kamu orang berdua tunggu sini.
Semua di sini juga tahu.
Yang punya masalah sama Arin itu Michelle.
Jadi kalau sampai hal ini terjadi,
Siapa lagi yang buat?
Bisa gak sih ibu tuh gak nyalahin Michelle?
Arin itu tersesat karena kecerobohannya sendiri.
Bu Mele pasti lupa ya.
Dulu waktu Arin jatuh dari tangga.
Ibu juga menuduh Michelle, kan?
Tapi setelah Ibu lihat CCTV.
Ternyata Arin jatuh dengan sendirinya.
Ibu menyalahkan Michelle. Bu,
Lebih baik ibu lebih bijak dalam menilai seseorang.
Aku tuh gak mau kejadiannya kayak Rifki.
Biar kalian jodoh sama-sama digigit ular.
Gak gitu dong konsepnya.
Gimana ya caranya biar dia pergi?
Jangan tinggalin gue, please, please.
Tadi ularnya dingin deh.
Kok jadi hangat? Iya, ada namanya perubahan.
Ompong lu ya. Jorok banget sih. Ya udah kalau jorok.
Gak mau, gak mau, gak mau, gak mau. Mel, lepasin.
Ih, gak apa-apa daripada gue dimakan.
Lagian dia juga gak akan mau makan gue.
Gue kan bau.
Gue mau cabut sih.
Ularnya udah kabur.
Ternyata ularnya takut ya sama lo.
Soalnya bau pesing.
Ih, ngeselin banget sih lo.
Gue tuh bermanfaat, bau pesing.
Gue aja bisa bikin ular takut.
Otak lo aja gak ada manfaatnya, dipajang doang. Apaan orang lu?
Coba lo tadi yang kelilit ular gitu, gue bakalan temenin lo.
Eh, coba aja tadi gue gak pipis ya.
Itu ular gak akan pergi karena bau pesing gue.
Lo bayangin bau pesing gue aja tuh bermanfaat, Bel.
Nggak ada, dipajang doang.
Berarti kencing lo bau banget.
Tenang, tenang, tenang.
Kita taruh pelan-pelan.
Tenang.
Turunin.
Tenang, tenang, tenang. Bella.
Ibu-ibu, sudah.
Sekarang itu bukan waktunya.
Untuk kita saling menyalahkan dan saling berdebat seperti ini.
Lebih baik kita berdoa aja.
Semoga Bella, Arin, dan semua orang yang sedang mencari mereka.
Bisa segera kembali ke sini dengan selamat.
Berdoa aja tuh gak cukup.
Kalau aja ibunya dan Michelle itu nggak datang ke sini.
Pasti Arin tuh gak akan hilang seperti ini.
Tante dari tadi nyalahin Michelle terus.
Ngejebak Arin.
Dan bikin Arin celaka, Tante.
Mau ikut campur urusan orang tua?
Atau kamu mau caper?
Sama ibunya Michelle.
Saya bukan mau caper, Tan.
Saya cuma berusaha ingetin tante.
Supaya tante gak nyalahin Michelle terus.
Sudah, jangan berdebat.
Udah brother, santuy aja.
Saya mohon sekarang Bu Melda untuk bisa lebih bersabar sedikit.
Saat anak saya belum ketemu.
Seharusnya Bu Dia panggil tim SAR.
Kerahkan seluruh penduduk di sekitar sini untuk mencari anak saya.
Asal anak perempuan saya itu ketemu.
Arin. Tega banget sih lo ninggalin.
Bestie gue. Ih, lo kalau ngomong sembarangan ya. Harusnya lo
Pergi lo bisa dimakan ular.
Gue kepatok terus gue mati gimana? Ya kan?
Udah gue tolongin tadi.
Males gue ngomong.
Udah gak usah pegang-pegang gue, apaan sih?
Arin gak lucu tau.
Apa sih? Aduh.
Lepasin gue.
Aku.
apaan sih ini
Beta tuh sudah tidak bisa tahan ketawa lagi.
Sumpah dim kocak banget nih.
Ya mereka kabur dong.
Ya, masa kita harus cari mereka lagi?
Kerjaan kita lagi dong buat cari mereka.
Bel, tunggu.
Cepetan dong, Rin.
Juga nyusahin banget sih.
Lo katanya bestie gue.
Habisnya horor banget, Rin.
Ya gue takut lah.
Tadi tuh serem banget tau.
Pocongnya nongol di depan kita lagi.
Gak pakai permisi lagi.
Ya takut sih boleh.
Tapi gak usah ninggalin gue juga kali.
Ih, lo larinya duluan.
Ya namanya takut gimana sih?
Ya gue kan juga takut ih.
Buruan, ntar hilang lagi mereka.
Susah juga pakai kain beginian.
Eh, hati-hati lu.
Mama e.
Ke mana pergi nona-nona IPA rese itu e?
Tadi sih gue liat mereka ke arah sini.
Tapi nggak ada tanda-tanda mereka.
Jangan-jangan mereka udah lari jauh lagi dari kita.
Yaudah coba kita cari aja terus.
Siapa tahu ketemu kan?
Mamai, eh, eh.
Tunggu dulu, kawan.
Dengar sesuatu di sana.
kamu orang berdua tunggu disini ya
Berdua.
Iya, kamu orang berdua tunggu sini.